Seorang tukang becak di jalur Pantura Cirebon tewas setelah terlindas sebuah truk.
Kecelakaan bermula saat becak yang dibawa korban terserempet truk hingga korban jatuh ke dalam kolong truk.
Kecelakaan yang melibatkan antara becak dan truk ini terjadi Minggu siang.
Tepatnya di jalur Pantura Arjawinangun, Kabupaten Cirebon.
Diduga kejadian berawal ketika korban yang mengayuh becaknya berada di jalur yang sama dengan truk yang menyerempetnya.
Naas beca dan korban jatuh tepat di bawah kolong truk.
Korban yang belum diketahui identitasnya ini lalu terlindas badan truk.
Korban tewas di lokasi kejadian dengan luka-luka cukup parah. Ketika becak ketabrak.
Belakang itu oleng, orangnya jatuh ke kanan sehingga terlindas oleh kendaraan truk. Namun pengemudi beca ataupun tukang beca belum ada identitas lagi lidik dan sidik oleh pihak lalu lintas jajaran Arjawinangun. Untuk supirnya sendiri. Dan supir sementara masih di pos, kita belum interogasi karena masih kalut sehingga mungkin beberapa menit ke depan kita interogasi.
Korban lalu dievakuasi menggunakan ambulans ke rumah sakit.
Sementara itu, kasus kecelakaan ini ditangani petugas kepolisian dari sektor Arjawinangun.